Ya, dari Surabaya kita menuju ke Solo, kita simak informasi tentang jelang pernikahan Putri Presiden Joko Widodo.
Berbagai cara dilakukan warga Solo untuk ikut berbahagia atas pernikahan Kahiyang Ayu dengan Bobby Nasution.
Ratusan porsi kue putu dibagikan secara gratis kepada warga Solo yang sedang menikmati Car Free Day.
Ada pemandangan berbeda pada Car Free Day di kota Solo, Jawa Tengah Minggu pagi.
Di salah satu titik di Jalan Selamat Riyadi ini, disiapkan kue putu gratis untuk dibagikan ke warga.
Kegiatan ini dilakukan dalam rangka ikut berbahagia atas pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution.
Puluhan orang menunggu dengan sabar tiga orang pembuat kue tradisional ini yang sedang bekerja.
Namun kue putu yang sudah siap tak segera dibagikan.
Tepat jam 7 pagi, doa bersama digelar.
Warga Solo ini berharap semoga pernikahan Kahiyang Ayu dan Bobi Nasution berjalan lancar dan keduanya dilimpahi hidup rukun.
Saya cuma iseng-iseng lihat kok kenyataan ikut meriahkan Mangayubagyo pernikahan Bapak Jokowi.
Ya, presiden saya lah, ya sedikit tahu, nggak bisa hadir ya lihat di sini nggak apa-apa, sudah seneng.
Di acara Car Free Day pagi hari ini, kita semua ikut, warga Solo ikut merasakan kebahagiaan yang dirasakan oleh keluarganya Pak Jokowi.
Di sini dengan cara.
Sama-sama kita menikmati salah satu makanan tradisional di sini, yaitu putu.
Acara ini diinisiasi salah satu warga Solo, Danarsi Santosa.
Kue putu dipilih sebagai ungkapan doa supaya Presiden Jokowi segera mempunyai cucu lagi.
Cucu dalam bahasa Jawa berarti putu.
Harapan seorang ayah, seorang ibu yang mantukan anaknya tuh pasti pengen cucu, pengen putu kalau coro Jawanya gitu.
Jadi mudah-mudahan nanti.
Pak Jokowi segera dapat cucu dari putrinya ini.
Ekspresi ikut berbahagia warga Solo ini merupakan salah satu cara yang dilakukan warga setidaknya dalam sepekan terakhir.
Sebelumnya pekan lalu dilakukan pembagian dawet gratis di Pasar Gede dan Tumpengan di salah satu kampung di Solo.